Ada juga loh aksi heroik seorang anak 9 tahun yang muncul di kota Semarang.
Berbekal sepeda kesayangannya, Dava Faros Oktoviarto dengan berani menghadang pengendara sepeda motor yang melaju di atas trotoar.
Aksi bocah ini dilakukan karena dipicu kekecewaan dirinya saat pernah nyaris celaka saat menggunakan jalur pejalan kaki atau trotoar.
Di SD Kalibanteng Kidul 01 inilah, Dava Faros Oktoviarto
Bocah berumur 9 tahun mengikuti kegiatan belajar di kelas 6.
Kebiasaan Dava saat di sekolah juga tidak jauh beda dengan murid-murid lainnya, belajar dan bermain.
Dava, anak kedua dari pasangan Yuri dan Danar, saat ini menjadi pembicaraan banyak orang seiring tersebarnya foto dirinya saat mengadang sepeda motor yang melewati trotoar di Jalan Sudirman, Semarang.
Saat beraksi, Dava selalu memakai kaos bergaris kesayangannya.
Terkadang juga memakai topeng mainan untuk menyamarkan identitasnya.
Dava tidak takut beradu mulut dengan pelanggar kedisiplinan berlalu lintas yang rata-rata orang dewasa.
Mereka yang melanggar akhirnya mengalah karena merasa Dava di pihak yang benar.
Niatan mau lewat ke trotoar. Soalnya kan bensinnya habis kan, pikirnya saya mau jalan jauh dari Kalibanteng kok saya gitu. Terus dengan ada penghadangan ini sepeda ini gimana? Ya kaget juga sih, loh, kok ada anak kecil kok seperti itu, maksudnya kan apa kan nggak tahu loh. Kaget. Gitu, nggak apa-apa. Tapi kalau emang Gimana?
Dava mengaku sudah menghadang setidaknya 40 pengendara sepeda motor.
Aksinya bermula saat dia dan neneknya hampir ditabrak sepeda motor saat berjalan di trotoar.
Melalui aksi heroiknya, Dava ingin mengembalikan fungsi trotoar khusus untuk pejalan kaki.
Aksi heroik Dava yang diunggah di sosial media ini tentu saja mengundang simpati banyak masyarakat.
Akhirnya, ada yang menanyakan keberadaan aparat dalam menertibkan pengguna sepeda motor di jalan raya.
Kami bangga dengan ketegasan.
Dan keberanian Dek Dava untuk bertindak mencegat pengendara motor yang melewati trotoar.
Harapan Dek Dava ini sangat sederhana.
Tetapi untuk mewujudkannya itu sangat membutuhkan dukungan dari kepolisian.
Untuk tidak lagi melakukan pembiaran.
Keberanian dan kepedulian Dava mengetuk hati Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi.
Rencananya, Hendra Prihadi akan menyerahkan penghargaan kepada Dava Rabu siang.
Ini sebuah langkah.
Yang perlu kita apresiasi, bagaimanapun kita nggak mengenal usia dari dewasa maupun muda.
Tapi keberanian untuk mengatakan bahwa sesuatu itu keliru harus kita berikan apresiasi.
Kita sudah komunikasi, kawan-kawan dari kecamatan maupun dinas pendidikan sudah ke sana.
Dan kami besok jam 11 akan menemui Mas Daffa untuk kita berikan apresiasi.
Dan ini menjadi contoh adik-adik yang lain yang besok ada di sekolah.
Supaya mereka bisa mengikuti keberanian adik kita ini, Mas Dava.
Untuk bisa berani menyampaikan hal-hal yang memang benar dan sesuai aturan.
Apa yang dilakukan Daffa menunjukkan aparat seperti membiarkan pelanggaran pengguna sepeda motor maupun mobil.
Sehingga butuh anak seperti Dava untuk membereskannya.
Nurozak, CNN Indonesia.